Menteri Agama mengungkapkan ibadah lempar jumroh telah berlangsung dengan baik dan lancar.
Dan para calon jemaah tetap bersemangat walaupun kemarin sempat terjadi pemadaman listrik di tenda-tenda tempat mereka menginap akibat hujan deras.
Alhamdulillah sejak tadi pada subuh dari posko tenda misi haji Indonesia di Mina.
Saya bersama jamaah-jamaah Indonesia bertolak menuju Jamarat dan sebagian besar mereka sudah membawa tas kecilnya.
Itu handbagnya maksud saya, itu artinya mereka sudah akan menyelesaikan nafar awalnya.
Jadi alhamdulillah sejauh ini pelaksanaan lontar jumroh di Jamarat berlangsung dengan baik.
Meskipun kemarin ketika ada hujan deras beberapa tenda di maktab mengalami pemadaman listrik.
Tapi alhamdulillah secara bertahap listrik bisa dipulihkan kembali.
Lalu juga ada.
Beberapa maktab yang memang agak terlambat distribusi makanannya.
Tapi juga itu bisa segera diatasi.
Secara keseluruhan saya bersyukur karena pelaksanaan nafar awal ini bisa selesai dengan baik.
Dan bagi yang akan menempuh Nafar Sani mungkin akan perlu semalam lagi berada di Mina.
Untuk lalu keesokan harinya bisa menyelesaikan secara keseluruhan.
Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya sudah terhubung bersama kami.
Selamat sore waktu Indonesia, Eva.
Eva Yunizar. Selamat sore waktu Indonesia, Eva. Selamat siang waktu Arab Saudi.
selamat siang waktu arab saudi
Banyak kabar yang kita terima di Indonesia.
Bahwa kemudian cuaca buruk dan juga hujan yang terjadi di Mina ini cukup mengganggu aktivitas jemaah haji di sana.
Seperti apa kondisinya saat ini yang Anda pantau, Eva?
Seperti apa kondisinya saat ini yang Anda pantau, Eva?
Sempat mengguyur Mina dan juga Mekah.
Pada kemarin, Ferdi.
Tepatnya pada Ba'da Asar atau sekitar pukul 15.30 waktu Arab Saudi.
Dan hujan deras ini terjadi sekitar 1 jam.
Memang sempat mengganggu jalannya pelaksanaan ibadah.
Baik itu pelaksanaan ibadah tawaf dan juga sa'i haji yang dilaksanakan di Masjidil Haram di Mekah ini.
Dan juga mungkin pelaksanaan ibadah pelemparan jumroh yang dilakukan kemarin.
Pada tanggal 11
Zulhijjah.
Ada tiga jumroh yang kemudian harus dilontar.
Yakni jumroh Akoba, Wusta, dan juga Ula.
Namun cuaca atau hujan deras yang sempat terjadi ini hanya berlangsung sekitar kurang lebih 1 jam.
Memang sempat ada pemadaman listrik.
Dan itu menghindari adanya jemaah ataupun masyarakat yang kemudian terganggu ataupun berdekatan dengan sumber-sumber listrik.
Sehingga dikhawatirkan akan terjadi hal-hal yang

Memang pada saat setiap ada cuaca buruk yang terjadi di Arab Saudi.
Informasi yang diberikan kepada masyarakat ataupun jemaah itu juga cukup jelas.
Karena kayak misalnya kemarin pada pagi hari sempat ada informasi yang disampaikan.
Apabila para jemaah haji ini menggunakan telepon seluler dengan nomor lokal.
Ada informasi yang disampaikan dari Badan Meteorologi setempat bahwa memang kemarin akan terjadi hujan deras.
Di waktu-waktu tertentu.
Sementara kalau hari ini, Ferdi, hari ini adalah pelaksanaan pelontaran jumroh terakhir bagi jemaah haji.
Masih sama pelontarannya dilakukan di tiga titik lokasi, yaitu pelontaran Jumrah, Akoba, Wusta, dan juga Ula.
Artinya ada 21 batu kerikil yang kemudian harus dilontarkan para jemaah ke tiga lokasi tersebut.
Bagi jemaah haji yang melaksanakan nafar sani.

Apabila kemudian jemaah haji masih berada di Mina pada saat maghrib,
Maghrib di sini adalah pukul 7 waktu Arab Saudi.
Maka jemaah haji akan harus melaksanakan pelontaran jumlah sekali lagi.
Artinya kalau kemudian nafar awal jemaah haji hanya perlu melontarkan 49 batu kerikil.
Sementara kalau Nafar Sani atau jemaah haji masih berada di Mina pada saat maghrib hari ini.
Pada 12 Zulhijjah.
Maka harus melanjutkan pelontaran jumrohnya lagi.
Pada tanggal 13 Zulhijjah, artinya harus melontarkan jumroh ditambah lagi 21.
Total artinya harus melontarkan 70 batu kerikil ke tiga lokasi tersebut.
Di Wusta, di Ula, dan juga di Akoba.
Eva, dengan kondisi cuaca yang tidak menentu atau kondisi cuaca yang bisa dikatakan buruk seperti ini,
Tentu ada dampak terhadap kesehatan jemaah asal Indonesia.
Apa kemudian antisipasi dan juga mitigasi yang disiapkan oleh tim kesehatan di sana?
Untuk jemaah yang masih melakukan ibadah di hari ini, Eva?
Baik, memang petugas penyelenggara ibadah haji tentunya melakukan penyiagaan ahli-ahli medis.
Yang kemudian selalu memantau para jemaah.
Terutama bagi jemaah-jemaah yang memiliki kondisi kesehatan.
Yang memang cukup beresiko.
Petugas atau pemerintah Indonesia sendiri sudah mengeluarkan data.
Per minggu malam ada 116 jemaah haji yang meninggal dunia.
Enam di antaranya meninggal di Arafah, Mina, dan juga Musdalifah.
Dan ini disebabkan karena mereka kelelahan pada saat harus berjalan dari Mina menuju.
karena itulah para jemaah yang meninggal dunia yang meninggal dunia yang meninggal di arafah mina dan juga musdalifah
Karena itulah para petugas medis terus bersiaga.
Tidak hanya petugas medis yang berasal dari petugas Indonesia saja.
Yang kemudian berada dalam klinik klinik tertentu.
Klinik yang dibangun oleh pemerintah Indonesia sendiri.
Saya juga melihat pada saat tadi saya melakukan pelontaran jumroh.
Ada juga petugas-petugas medis Arab Saudi yang sifatnya mobile.
Jadi ada beberapa mobil-mobil ambulans yang kemudian disiagakan bagi setiap jemaah haji yang kemudian terlihat.
Tidak dalam kondisi fisik yang baik, bisa kemudian langsung menghubungi atau langsung berada pada.
Langsung mengunjungi ambulans ambulans atau mobil mobil ambulans yang memang disiagakan di sekitaran lokasi jumroh tersebut. Ferdi.
Baik, Eva Yunizar, terima kasih atas laporan Anda. Selamat menjalankan ibadah dan jaga kesehatan di sana.